Rusia dan Ukraina mencapai kesepakatan dalam segi kemanusiaan meski jauh dari kesepakatan damai.
Namun kesepakatan ini akan memungkinkan penduduk Ukraina untuk mendapat akses dan bantuan kemanusiaan serta evakuasi.
Berdasarkan dokumen kesepakatan negosiator, dinyatakan bahwa gencatan senjata sangat diperlukan.
Untuk itu harus dibuka komunikasi dan interaksi khusus yang akan diatur selanjutnya termasuk pengaturan prosedur logistik.
Meski terjadi kesepakatan dalam sisi kemanusiaan, penasehat kepresidenan Ukraina Mykhailo Podolyak menyebut cukup kecewa.
Karena hasil negosiasi Belarusia masih belum mencapai apa yang mereka harapkan.
Sedangkan delegasi Rusia Vladimir Medinsky menyatakan adanya kemajuan signifikan terkait negosiasi dengan Ukraina.
Negosiasi di antara Rusia-Ukraina telah dimulai sejak Senin lalu di Belarusia.